Sejumlah petugas pemadam kebakaran Kota Tangerang dibantu warga sekitar berjibaku berusaha memadamkan api yang membakar satu unit rumah di kompleks perumahan Puri Medland Cipondoh, Kota Tangerang, Banten, Selasa pagi.
Api yang terus berkobar membakar bangunan dua lantai.
Empat mobil pemadam kebakaran diturunkan untuk memadamkan api.
Empat orang tewas dalam insiden ini.
Mereka merupakan satu keluarga yang terdiri dari pasangan suami istri, anak, dan mertua.
Korban diduga terjebak di dalam rumah saat peristiwa kebakaran terjadi.
Saat ini keempat jenazah telah berada di instalasi pemulasaran jenazah RSU Kabupaten Tangerang.
Tim Inafis dari Polres Metro Tangerang Kota telah mendatangi tempat kejadian.
Kasus kebakaran ini ditangani Polres Metro Tangerang Kota.
Kebakaran akibat korsleting listrik.
Banyak terjadi di Indonesia, terutama di kota-kota besar seperti DKI Jakarta.
Masyarakat harus waspada demi mencegah kebakaran.
Lalu apa yang harus kita lakukan untuk mengamankan instalasi listrik di rumah agar terhindar dari kebakaran?
Pertama, jangan otak-atik meter listrik sendiri.
Jika ada kendala, langsung hubungi kontak senter PLN 125.
Kedua, cek instalasi arus listrik.
Maksimal 10 tahun sekali.
Jangan sampai ada kabel rusak karena panas atau digigit tikus.
Ketiga, cek steker di rumah Anda.
Jika ada warna kehitaman di sekitarnya, sebaiknya segera diganti.
Dan jangan menumpuk steker secara berlebihan karena akan menimbulkan panas berlebihan dan berpotensi menimbulkan kebakaran.
Terakhir, gunakan peralatan listrik yang berkualitas.
Jangan terkecoh harga yang murah tapi kualitasnya rendah.
Tim Liputan CNN Indonesia.